Tapi bagaimana kalau setelah selesai bulan purnama penuh?
Punten, Nyi Rawit.
Tidak ada waktu lagi.
Kesembuhan mata Surakerta.
Tergantung dari ramuan Nyi Rawit.
Sekarang Nyi Rawit ada di mana?
Biar saya yang menjemput ramuan itu, Nyi.
Saya memang pernah menyuruh seseorang.
Tapi dia sampai sekarang tidak kembali, Nyi Rawit.
Kapan kira-kira Abah?
Perasaan aku tidak pernah menemui siapa pun.
Biar aku yang mengantarkan ramuan itu kepada Abah.
Abah tidak usah repot-repot menemuiku.
Sekalian aku ingin melihat bagaimana keadaan adikku Surakerta.
Kalau begitu saya pamit.
Untung saja Abadira itu tidak tahu kalau aku sekarang ini telah menyimpan pemanah rasa.
Ada-ada saja gangguan.
Sekarang aku harus membuat ramuan untuk Surakerta. Hanya seperti itu saja gerakannya, Wak. Apa susahnya? Bagaimana aku
Hebat kalau gerakannya itu-itu saja. Yang ada, aku ditertawai penduduk kampung karena gerakannya sepele. Semua ilmu ada tahapnya, Raden. Mulai dari dasar lalu ke tingkat yang lebih tinggi. Masalahnya, aku sudah lama melakukan gerakan.

Tadi Raden minta gerakan yang sulit.
Wak sudah menyanggupinya.
Sekarang malah mengeluh.
Ah, latihan ini sama juga bohong.
Kalau hanya membuatku kesal.
Raden Purba Menak.
Temui Ki Banyak Sumba.
Berikan surat ini.
Baik, Ki. Akan kusampaikan.
jangan sampai ada yang menang
Jangan sampai ada yang melihat langsung kau bertemu dengan Ki Banyak Sumba.
Karena dia tidak akan senang.
Ada orang asing bertemu dengannya.
Itu bisa memancing kecurigaan istana.
Kepada Ki Banyak Sumba.
Jika kalau kau tertangkap.
Jangan bocorkan rahasiaku.
Kenapa muka kamu ditekuk seperti itu?
Tidak ada apa-apa, Kanjeng Ibu.
Aku hanya lelah.
Aku berlatih ilmu kanuragan.
Dengan uak banyak sumba.
aku tidak bisa berlatih ilmu
Aku mau tidur.
Ibu ingin bicara padamu.
Kenapa Kanjeng Ibu selalu saja memerintahku?
Apa kau ingin ibu tidak bicara lagi padamu?
Bukan begitu, Kanjeng Ibu.
Setiap hari aku harus saja menuruti semua perintah Kanjeng Ibu.
Kalau kau tidak mau menuruti perintah ibu, kau mau menurut pada siapa?
Sudahlah, Kanjeng Ibu.
Aku lelah. Aku ingin tidur.
Anak itu selalu saja mengabaikan perkataanku.
Dia belum tahu rasanya kalau tidak punya ibu.
Baru kali ini aku merasakan.
Bagaimana susahnya hidup tanpa ada Kanjeng Ibu.
Ini adalah ujian terberat bagiku.
Setiap kali aku merindukan Kanjeng Ibu, rasanya aku ingin pulang ke istana.
Tapi jika aku pulang ke istana sebelum masa pembuanganku selesai.
Kanjeng Ibu dan Kanjeng Rama pasti akan marah sekali denganku.
Aku akan berusaha untuk sabar dalam masa pembuanganku ini.
Aku tidak bisa bertemu lagi dengan Kanjeng Ibu.
katherine enggak pernah pernah sebatas mata sel station uhr
Kenapa dia malah menghubungiku di saat keadaan seperti ini?
Sekarang dia malah mau memerasku dengan minta banyak uang.
Tidak ada cara lain.
Aku harus menyingkirkan Papak Rahang.
Ternyata bukan dia.
aku harus menyingkirkan bapak rahat